Pasca Pilpres, reposisi partai politik yang mengarah pada PAN dan juga Partai Demokrat mulai mengemuka.
Kedua partai ini disebut berpeluang merapat ke koalisi Jokowi Maruf Amin.
Wakil Ketua Dewan Penasihat Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi Hidayat Nur Wahid meyakini Partai Amanat Nasional tetap jadi bagian koalisi Adil Makmur.
Hidayat Nur Wahid menegaskan pertemuan antara Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dan Jokowi di Istana Negara 24 April lalu karena menghadiri undangan pelantikan kepala daerah oleh Presiden dalam kapasitas sebagai pejabat negara.
Hidayat meyakini PAN konsisten mendukung Prabowo Sandi dan tetap bergabung dalam koalisi Adil Makmur.
Anda goreng-goreng dan Anda tahu persis bahwa pertemuan itu dan gambar yang menyebar itu gambar lama.
Foto yang Anda sebarkan itu foto ketika jauh.
Sebelum ada pemilu, bahkan beberapa tahun sebelum pemilu.
Kemarin itu pertemuannya adalah bukan pertemuan pribadi antara Pak Jokowi dengan Pak Zulkifli Hasan.
Itu adalah prosesi di mana di Istana Negara diselenggarakan pelantikan Gubernur Maluku Utara dan Maluku.
Pimpinan lembaga negara diundang, saya juga diundang, cuman karena saya lagi di luar kota, saya tidak hadir.
Saya tidak tahu memang apa yang dibicarakan, tetapi kalau itu pertemuan seolah-olah pertemuan pribadi atau sendiri antara Pak Jokowi dengan Pak Azul.
Itu hoax, itu tidak benar.
Saya masih memegangi pernyataan daripada Sekjen PAN yang menegaskan bahwa PAN tetap bersama dengan koalisi terobosan.
Sementara itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf melihat PAN saat ini sedang bermanuver untuk mencari posisi politik dengan adanya pertemuan Jokowi dengan Zulkifli Hasan.
BPN ini tidak bisa ngerem Amien Rais.
Tapi hebatnya Amien Rais ya apa? Dia bikin dulu, dia bikin itu namanya pentolnya hoax, ya.
Tapi anak buahnya.
Suruh ke situ, ke istana.
Siapa maksudnya anak buahnya siapa? Ya, tahu ini.
tidak tahu tadi sudah dijawab dia
Gitu. Udah nyari posisi juga Amin Rais.
Padahal di sini udah nyiapin pentol buat Hulk baru.
Ini bukan hoax kan ini yang tadi itu?
Nyari posisi. Enggak, Zulhasnya udah nyampe.
Di Senayan, di istana. Ini Mbak.
Sebelumnya, Partai Amanat Nasional atau PAN dikabarkan telah membuka opsi keluar dari koalisi.
Hal ini diungkapkan oleh Wakil Ketua Umum PAN Bara Hasibuan.
Seperti yang dikutip dari laman cnnindonesia.com.
Ketika ditanya terkait pertemuan antara Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dengan Joko Widodo di Istana Negara.
Bara enggan membenarkan bahwa pertemuan itu merupakan sinyal PAN angkat kaki dari koalisi Prabowo Sandi.
Selain PAN, Partai Demokrat juga disebut berpeluang bergabung ke koalisi Jokowi Ma'ruf.
Dikutip detik.com, Ketua Dewan Kehormatan Demokrat Amir Syamsuddin merespon.
Positif upaya TKN Jokowi Ma'ruf terkait ajakan bergabung.
Amir mengatakan Partai Demokrat akan mempertimbangkan bila ajakan dilakukan pada waktu yang tepat.
Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi pun menanggapi hal ini.
Direktur Advokasi dan Hukum BPN Sufmi Dasko Ahmad menegaskan.
Bahwa Partai Demokrat dan Partai Koalisi Indonesia Adil Makmur tetap solid.
Namun Dasko menyatakan pihaknya menghormati segala keputusan partai koalisi.
Perpindahan dukungan parpol.
Juga terjadi usai Pilpres 2014 lalu.
Saat itu, Jokowi berupaya untuk menarik Golkar dan PAN untuk bergabung ke koalisi pemerintahan.
Dan akhirnya berhasil, meski PAN kemudian keluar menjelang pemilu 2019.
Ya, pekan ini ruang diskusi politik pasca Pilpres sudah mulai agak-agak menghangat.
Terutama ini soal arah politik beberapa partai dan juga wacana reposisi.
Ada Partai Amanat Nasional atau PAN dan juga Partai Demokrat.
Yang dianggap sebagian pihak ini atau mungkin disebut-sebut ini bisa berpeluang mengubah posisi politik mereka ke depannya.
Nah, benarkah demikian dan seperti apa kemudian PAN dan juga Demokrat melihat arah politik mereka sendiri untuk ke depannya?
Kita akan ulas malam hari ini di studio.
Saya sudah bersama dengan dua narasumber.
Sebelah kiri saya sudah ada langsung Bang Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
Bang Syarif, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Amin. Kita harus sehat selalu ya.
Amin, amin. Terima kasih.
Ini juga yang kabar baik dan juga sehat.
Analis politik dari UI Jakarta.
Mas Adi, sehat dong pasti.
Sejauh ini sehat.
Sejauh ini sehat.
Kita sapa juga Mas Edi Suparno, Sekjen dari PAN yang bergabung di rumahnya langsung.
Ini sudah meluangkan waktu.
Terima kasih banyak.
Mas Edi, selamat malam.
Waalaikumsalam Mas Edi.
Di studio ada Bang Syarif Hasan dari Partai Demokrat.
Ada Mas Adi juga, analis politik kita yang hadir di studio.
Mas Edi, selamat malam.
Pak Syarif, selamat malam.
Mas Adi, ketemu lagi on air.
Satu dapil dan masih dalam satu barisan koalisi yang sama.
Saya mau ke Mas Edi dulu kalau begitu.
Pekan ini cukup ramai, Mas Edi.
PAN menjadi topik perbincangan ya.
Mulai dari ada pertemuan antara Pak Zul dengan Pak Jokowi.
Kemudian statement-statement dari wakil ketua umum Anda.
Ada Bang Bara Asibuan.
Yang kemudian ini menjadi narasi bahwa PAN tampak-tampaknya.
Sudah mulai agak-agak mengarah ke kiri atau ke kanan?
Sebenarnya suasana hati PAN ini bagaimana sih Mas Edi Suparno?
Pertama mungkin saya ucapkan selamat dulu pada Pak Syarif Hasan.
Yang melenggang kembali ke Senayan.
Insya Allah bersama-sama kami nanti Pak Syarif ya.
Kita di dapil yang sama.
pak edi juga melenggang
Mengabdi untuk konstituen yang sama kurang lebih.
Itu Pak Syarif.
Kedua, saya ingin sampaikan bahwa apa yang diberitakan selama ini ya tentu telah kami berikan klarifikasinya.
Bahwa kehadiran Pak Zulkifli Hasan selaku Ketua MPR di acara pelantikan Gubernur Maluku di Istana Negara.
Itu adalah undangan resmi kenegaraan.
Dan memang Pak Zulkifli Hasan dengan Pak Presiden itu tidak pernah ada sekat.
Tidak pernah ada barrier dalam pembicaraan mereka.
Ya, selalu cair ya.
Meskipun berbeda pandangan politik selama 8 bulan kemarin ini, tetapi hubungan di antara mereka sangat hangat.
Jadi ketika bertemu pun, dan itu adalah pertemuan pertama sejak pencoblosan.
Tanggal 17 April yang lalu, pertemuan itu menjadi sangat hangat.
Tetapi yang dibicarakan tentu adalah hal-hal yang sifatnya umum.
Karena memang juga acaranya adalah acara terbuka yang dihadiri oleh berbagai undangan.
Nah, apa yang disampaikan kemudian oleh sahabat saya, wakil ketua umum kami, Bara Hasibuan.
Itu merupakan pandangan pribadi dari yang bersangkutan.
Karena bagaimanapun juga sikap resmi partai adalah kita sampai dengan hari ini kita kokoh berada di koalisi Indonesia.
Dan saya tegaskan kembali, PAN itu akan komitmen untuk tetap berada di Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Oke, baik Mas Edi.
Apakah kokohnya PAN di koalisi Indonesia Adil Makmur ini sikap yang permanen ke depan atau kemudian melihat angin-angin politik ini bisa saja berubah ke haluan yang lain?
Kita saat ini sedang menyelesaikan sejumlah pekerjaan besar.
17 April kemarin, mengumpulkan formulir C1, menginventarisasi indikasi kecurangan yang ada di lapangan, dan lain-lain.
Ini adalah pekerjaan besar yang kami lakukan secara koalisi bersama dengan parpol yang lain.
Ya. Nah, setelah itu kami lihat pada saat nanti penetapan, bagaimana hasil penetapannya.
Apakah ada gugatan, apakah nanti kemudian akan ada pertemuan di antara parpol koalisi kita untuk menentukan masa depan arah koalisi ini bagaimana.
Jadi saya pikir kita fokus dulu.
Ada pekerjaan besar yang ada di depan.
Setelah itu kita bicara konsolidasi internal koalisi.
Dan kita tentukan arah ke depan.
Baru setelah itu kita bisa menentukan arah Partai Amanat Nasional di dalam kancah perpolitikan ke depannya bagaimana.
Mas Edi, saya ke Bang Syarif kalau gitu tadi.
Suasana hatinya dari Partai Amanat Nasional.
Kalau Demokrat ini bagaimana, Bang Syarif?
Setelah ada hasil pileg, pilpres, masih versi quick count ya.
Apakah sikap politiknya masih sama?
Atau mulai agak agak berubah?
Atau bagaimana, Bang Syarif?
Pertama-tama tentunya saya ingin mengucapkan selamat juga kepada sahabat saya ini, Pak Edi Suparno.
Luar biasa Pak Edi Suparno.
Jadi bisa mendapatkan satu kursi di dapil.
Bang Syarif juga ada bang?
Maksud saya 2014 nggak dapat kursi.
PAN sekarang dapat kursi jadi luar biasa, tapi.
Tapi memang sahabat saya ini luar biasa. Fight.
Fighting spiritnya luar biasa.
Selamat Pak Edi ya.
Amin Pak, terima kasih.
Pertama ingin saya sampaikan bahwa Partai Demokrat sangat konsisten di dalam melakukan kebijakan dan mengawal kebijakan.
Jadi kami kan ini mendukung 02 Prabowo Sandi untuk Pilpres.
Jadi ya apakah menang dan kalah itu kan masalah kedua.
Nah, pilpres ini kan baru pencoblosannya yang baru selesai.
Betul, penghitungannya belum selesai.
Perhitungannya belum selesai.
Dan setelah perhitungan dan siapa yang dinyatakan menang dan kalah, masih ada proses yang harus diikuti.
Dan itu pun juga sudah diatur dalam suatu konstitusi.
Jadi kalau ada yang maju ke MK, saya pikir itu juga sesuai dengan konstitusi.
Jadi bagi Partai Demokrat ya kita tetap konsisten.
Kita tetap mendukung Prabowo Sandi sampai dengan pilpres selesai.
Kontraknya kan pilpres selesai.
Tapi di tengah kontrak ini belum ada diskursus lebih lanjut.
Nah, yang kedua, nah setelah pilpres selesai, kita akan melihat bahwa bangsa ini kan harus kita lebih maju ke 5 tahun ke depan.
Nah, untuk itu Partai Demokrat selalu berpikiran bahwa apabila kita berbicara tentang rakyat, apabila kita berbicara tentang bangsa.
Maka kepentingan golongan dan partai itu menjadi nomor dua.
Jadi tentunya itu menjadi pertimbangan dari Partai Demokrat ke depan.
Itu jadi maksudnya apa tuh Bang Syarif?
Ya, maksudnya bahwa kita tentunya dalam setiap langkah kita harus mementingkan kepentingan rakyat dan kepentingan bangsa di atas segala-galanya.
Nah, saya pikir itu.
Dan sampai kontraknya dulu begitu ya?
Kita harus sampai kontrak dulu, kontraknya dulu. Kita komit.
Oke.
saya pikir itu
Jadi sekali lagi kita sangat.
oke baik baik
Menghargai proses konstitusi yang ada, kita harus menghargai hasil apa pun yang dikeluarkan oleh KPU.
Karena kita kan percaya kepada KPU sebagai penyelenggara yang dipayungi oleh undang-undang.
Jadi mari kita tunggu hasil pilpres, kita tunggu juga hasil pileg tentunya.
Karena ini kan pesta rakyat yang harus kita berikan ruang yang sangat baik demi untuk terciptanya kepentingan rakyat.
Saya akan ke Mas Adi.
tapi saya harus break terlebih dahulu mas adi
Nah, ke Mas Adi saya akan tanyakan bacaan Mas Adi bagaimana di tengah kontrak yang belum selesai kalau kata Bang Syarif nanti.
Sampai dengan penghitungan.
Keduanya ini sebenarnya bagaimana?
Tapi ditahan dulu jawabannya Mas Adi.
kita harus break

sebelumnya kalau kata b roast kita masih belum hampir menghafal kontrak
kalau nanya tentang kontrak yang batas saat ini bisa apa
Iya, kalau tadi.
Jawaban di permukaan dari masing-masing partai sudah kita dengarkan.
Sekarang kita dengarkan apa analisis dari Mas Adi Prayitno kalau begitu.
Bagaimana Mas Adi di tengah, tentu kita sambil menunggu ya bagaimana proses penghitungan suara di KPU ya.
Tapi bagaimana Mas Adi melihat dari sepekan ini terakhir bergulir beragam isu terkait dengan isu-isu reposisi dan lain sebagainya?
Kalau saya sih ada dua hal yang ingin komentarin.
Terlepas dari kepentingan politik elektoral, koalisi dan seterusnya.
Tapi pembicaraan antara teman teman 01 dengan 02 ini mesti diapresiasi.
Minimal sudah ada cairan kebekuan yang selama ini sudah terbangun cukup mengeras ya.
Artinya selama ini politik yang selalu dihadap hadapkan itu dalam praktiknya itu hanya sesaat.
Hanya terjadi kurang lebih selama masa kampanye.
8 bulan itu ya?
Minimal ini sebagai upaya untuk mencairkan suasana batin.
Itu artinya ini menjadi modal sosial.
Bagaimana kelompok 01 dan kelompok.
Dua ini segera untuk melakukan rekonsiliasi nasional.
Kan kehendak alamnya sudah mulai bermunculan di mana mana.
Banyak ulama dan kiai pendukung 01 dan 02 sudah bertemu.
Pengusaha 01, 02 sudah mulai bertemu.
Di level grassroots juga sudah mulai bertemu.
Artinya apa? Masyarakat juga cenderung mulai lelah.
Dengan begitu panjangnya kampanye yang dilakukan sehingga stamina emosi yang dikeluarkan begitu banyak.
Ini harus segera diakhiri.
Ini harus disambut dengan baik.
Pertemuan dengan Zulhas dengan Jokowi.
Ataupun misalnya pembicaraan obrolan dari 01 dengan Demokrat.
Ini mesti kita apresiasi dengan luar biasa gitu ya.
Sebagai bagian untuk menjahit kembali suasana batin kebangsaan kita.
Yang kedua memang terlepas dari soal rekonsiliasi.
Kalau saya membaca ini semacam umpan lambung politik sebenarnya.
Dari 01 yang dipersepsikan menang versi quick count.
Meski sampai detik ini siapa pun tidak boleh mengklaim kemenangan.
Tapi minimal umpan lambung ini sebagai upaya untuk menarik teman teman yang ada di barisan.
Karena sejumlah alasan.
Pan tentu adalah partai yang cukup seksi.
Mengingat irisan pemilih Islamnya ini berbeda dengan PKB dan P3.
Minimal di sana akan memberikan warna keseimbangan.
P3 dan PKB lebih agak sedikit nahdliyin.
Sementara PAN misalnya lebih banyak untuk mengakomodasi teman teman Muhammadiyah.
Dalam langgam politik kita ini menjadi penting untuk dikombinasikan sebagai bagian dari akomodasi politik.
Demokrat ini menjadi penting.
Karena suka tidak suka.
Sby merepresentasikan sebagai satu kekuatan politik nasional saat ini.
Yang disebut dengan poros Cikeas.
Sekalipun misalnya tidak ada capres dan cawapres yang diusung oleh Demokrat.
Masih ada itu.
Dianggap sebagai salah satu kekuatan politik yang akan diperhitungkan terus ke depan.
Apalagi misalnya 2024 pertarungan akan datar.
Ada sosok AHY yang mulai banyak dibicarakan orang.
Dalam konteks inilah saya kira umpan lambung politik itu sudah mulai ditebar.
Satu sebagai upaya merakit banyak hal sebenarnya.
Apalagi misalnya ke depan.
Koalisi 01 tidak bisa kita yakini akan solid seperti sekarang.
Akan muncul potensi itu oposisi dari dalam.
Seperti yang terjadi 2009 masa kedua SBY.
Di mana PKS dan Golkar sering kali protes dari dalam.
Padahal menjadi bagian dari pemerintah.
Kenapa ada oposisi dari dalam?
Semua orang ingin mempersonifikasi dirinya sebagai bagian dari rakyat.
Dia bekerja untuk
untuk rakyat tentu untuk kepentingan dua ribu dua puluh empat
jadi umpan lambungnya sudah mulai ditebar memang ya
Sudah mulai ditebas.
Tentu dalam konteks ini misalnya kalau betul Jokowi yang ditakdirkan.
Jokowi akan semakin jeli melihat siapa orang yang perlu diajak.
Siapa yang bekerja untuk dirinya dan siapa yang PHP.
Siapa yang hanya membual dan tidak membual, tentu.
Dan Jokowi dalam periode kedua ini sangat otonom.
Yang tidak bisa diintervensi oleh siapa pun.
Bahkan oleh PDIP.
Dalam konteks inilah saya kira.
Rajutan politik yang sudah mulai ditebar.
Menjadi relevan untuk didiskusikan.
Karena ke depan mungkin hanya ada 2 tahun bulan madu koalisi di 01.
Iya, makanya kemudian skenario keduanya sudah mulai dibicarakan.
Ada Demokrat yang cukup seksi.
Hadapan yang cukup menarik.
Untuk menjadi bagian dari mereka gitu.
Baik, saya ke Mas Edi kalau begitu.
Mas Edi, apa iya PAN belum ada skenario membaca kira-kira ke depan ini mau seperti apa?
Melihat penyelenggaraan pemilu.
Tadi cukup seksi.
Kalau Mas Adi katakan PAN ini juga karena punya masa yang cukup banyak.
Mewakili mungkin kalangan Muhammadiyah.
Umpan lambung itu apakah memang dirasakan sebenarnya kepada PAN sebagai sebuah partai ya?
Bukan hanya sebagai pribadi antar pribadi yang sebenarnya cukup cair.
Saya belum lihat umpan lambung itu.
Mungkin umpan lambungnya terlalu tinggi.
Jadi tidak kelihatan.
Atau kita terlalu fokus untuk melakukan hal-hal yang lain saat ini.
Seperti tadi saya sampaikan.
Kita menyelesaikan tugas-tugas PR-PR.
Termasuk juga tugas yang terpenting bagi kami adalah bagaimana kita melakukan rekap suara untuk DPR RI kita.
Jadi bagi saya itu adalah tugas yang sangat penting dan mendapatkan prioritas utama.
Bagi saya bagaimana kami bisa melakukan rekap suara atas hasil perolehan legislatif dari PAN.
Untuk bisa kemudian mendapatkan maksimal kursi di DPR RI.
Memang kami lihat bahwa berdasarkan masukan dari sejumlah wilayah dan daerah, mungkin akan ada penurunan suara dari PAN.
Tetapi inilah yang sekarang kita monitor supaya penurunan itu tidak terlalu drastis.
Sehingga kami tetap bisa mempertahankan sebuah posisi yang cukup signifikan.
Bagaimanapun juga kalau kita bicara partai Islam.
PKB dengan P3 itu adalah partai partai tradisionalis.
Dan PAN dalam hal ini merupakan representasi dari Islam modern, ya, moderat, ya, urban dan kaum muda.
Jadi saya pikir ya itu adalah kombinasi yang sangat baik.
jika kita melakukan reputasi

Di dalam pemerintahan ke depannya.
Di dalam legislatif nanti.
Karena bagaimanapun juga legislasi itu akan sangat penting jika diisi oleh berbagai pihak yang memiliki keragaman.
Tetapi memiliki cara kerja yang bisa saling mengisi satu dengan yang lain.
Kalau dalam eksekutif bagaimana, Mas Edi?
Kalau kita melihat ya.
Pan itu selalu berada di dalam pemerintahan di era-era pemerintahan pasca reformasi.
Tetapi ini adalah pertama kali PAN berada di luar pemerintahan di tahun pemilu.
Nah, kalau kita lihat bahwa PAN selama selalu berada di dalam pemerintahan memiliki kinerja yang alhamdulillah baik.
Bahkan terakhir ketika Pak Asman Abnur menjabat satu-satunya Menteri PAN di kabinet Pak Jokowi.
Beliau juga merupakan salah satu menteri yang memiliki kinerja yang boleh diapresiasi.
Jadi saya pikir di mana pun kader PAN ditempatkan, apakah di eksekutif maupun di legislatif.
Itu kinerjanya insya Allah akan selalu baik dan mendapatkan apresiasi.
Mudah-mudahan ke depannya juga demikian.
Tetapi saat ini kembali lagi fokus kami adalah menuntaskan tugas-tugas pasca Pilpres, termasuk juga inventarisasi dan penguatan di DPR RI.
Oke baik, kalau Bang Syarif bagaimana dari Partai Demokrat?
Tadi sudah disinggung juga oleh Mas.

tidak ada yang bisa disinggung oleh pak asman abnur

tidak ada yang bisa disinggung oleh pak asman abnur

komunikasinya bagaimana sih sekarang antara partai demokrat dengan rekan rekan di satu ya

Kalau komunikasi kami biasa saja.
Ya, jadi saya dengan teman-teman PDIP, dengan teman-teman dari Golkar.
Itu komunikasi tetap terjalin.
Ini kan yang paling penting adalah bagaimana kita.
Membuat sesuatu komunikasi yang efektif untuk kepentingan rakyat.
Bahwa kita berbeda perahu, ya itu sesuatu hal yang bagus, yang biasa di dalam politik.
Nah, tadi sudah saya ingin sampaikan bahwa Partai Demokrat itu sebenarnya.
Saya ingin tegaskan kembali memiliki dua objektif pemilu kali ini.
Objektif pertama adalah pilpres, kita harus menang yang kita usung.
Dalam hal ini adalah 02 dan kedua adalah pileg.
Jadi kita akan tuntaskan semua ini, ya kita akan tuntaskan.
Dan itu merupakan objektif daripada Partai Demokrat.
Nah, kalau ada teman-teman Mas Adi mengatakan ada umpan lambung.
Saya berandai-andai ini ada suatu tim bola. Ya.
Nah, bola ini yang penting kan gol dan itu untuk kepentingan rakyat.
Jadi kalau ada umpan lambung ya saya pikir akan diterima oleh partai tertentu.
Tentu mungkin tidak langsung dikirim ke depan, tetapi mungkin di.
Di akselerasi dulu atau ditahan.
Termasuk oleh Demokrat maksudnya Bang Syarif?
Bisa saja terjadi, justru itulah saya katakan.
Yang penting ini.
Pemilu ini tujuannya apa sebenarnya?
Pemilu ini kan hanya alat.
Tujuannya adalah kita harus mensejahterakan rakyat.
Jadi siapa pun pemenangnya, ya kan, mudah-mudahan itu adalah 02.
Kalau misalnya 01, yang penting adalah tujuan tercapai.
Yaitu bagaimana kita mensejahterakan rakyat.
Nah itu, jadi kalau pilpres ini sudah selesai, mudah-mudahan karena masih panjang ya tentu.
Tentu kita harus melakukan suatu konsolidasi lagi.
Agar bagaimana menyamakan persepsi, bagaimana menyamakan kebijakan.
Kalau kita di luar pemerintahan bagaimana kita harus mendukung.
Kalau kita di dalam bagaimana kita berkomunikasi.
Untuk kepentingan rakyat.
Mas Adi, kalau dari hitung hitungan politiknya bagaimana?
Melihat dari rekor kedua partai ini.
Misalnya kalau PAN tadi Mas Edi katakan ini pertama kali ada di luar pemerintahan.
Kalau kita lihat juga 5 tahun yang lalu Partai Demokrat ada di partai tengah begitu.
ya bang syarif kalau melihat hitung hitungannya harusnya bagi kedua partai ini
Sebenarnya apa yang perlu dipertimbangkan?
Ya, opsional, tergantung sikap politik dari partai masing masing.
Kalau Gerindra dan PKS secara definitif, kalau Jokowi yang jadi presiden.
Dua partai ini akan secara tegas akan menjadi oposisi yang loyal.
Itu sudah narasi yang sudah disampaikan.
Pan sejauh ini belum ada ketegasan itu.
Karena masih fokus bicara tentang mengawal suara pilpres dan pileg kan begitu.
Demokrat anasir anasirnya sepertinya ingin lebih ke tengah.
Dia tidak ke kanan dan tidak ke kiri.
Bang Syarif sampai ketawa juga.
Selama misalnya sikap politik PAN dan Demokrat ini masih bisa diolah oleh satu.
Umpan lambung itu akan selalu ditebar sebenarnya.
Sebagai bagian untuk memperkuat jaringan oposisi di dalam pemerintahan Pak Jokowi misalnya kalau menang.
Ini penting sebenarnya untuk dijaga.
Seperti di Indonesia, Reinhardt.
Ini kan sebenarnya batas antara oposisi dan pemerintah itu nyaris tidak pernah terlihat.
Bahkan yang ada di kubu pemerintah itu sering mengkritik dari dalam.
Dari dalam tadi ya.
Dari dalam begitu.
Begitupun pada saat yang bersamaan.
Tidak sepenuhnya oposisi itu adalah total menjadi oposan.
Misalnya apa yang dilakukan oleh teman teman Demokrat gitu ya.
Kalau ada kebijakan SBY ataupun Jokowi saat ini yang sedang oke.
Sedang merayap dalam banyak hal juga sedang dipuji kan.
Memberikan sumbangan langsung, partisipasi langsung kepada rakyat.
Inilah yang sekarang harus dibaca secara umum bahwa everything can happen ke depan.
Di tengah tidak ada konfrontasi.
Ideologi politik antar partai.
Jadi bongkar pasang kabinet ini akan cukup terjadi ke depan.
Apalagi untuk menghadapi dua ribu dua puluh.
Saya kira semua partai akan bermanuver.
Baik di 01 ataupun di 02.
Satu kuncinya, mereka ini sedang mempersonifikasi dirinya.
Sebagai bagian untuk memperoleh insentif elektoral 2024.
Karena 2004 ini ditengarai sebagai medan pertempuran yang cukup datar.
Tidak ada sosok yang menonjol.
Tidak ada sosok yang paling menonjol.
tidak ada tanding ulang lagi
Tidak ada incumbent.
Tidak ada incumbent.
Tidak ada tanding ulang.
Tidak ada big match dan El Clasico gitu.
Sehingga semua orang merasa memiliki kapasitas dan memiliki peluang yang sama untuk memenangkan kontestasi.
Terutama di pilpres.
Ini yang harus dibaca.
Makanya kemudian mengantisipasi semua tentu Jokowi kalau memang menang nantinya.
Dia tidak mau bahwa partai partai yang menjadi pengusung dia itu tidak bisa dijinakkan untuk kepentingan dia 5 tahun.
Kan nggak mungkin dong.
Misalnya Jokowi seperti tahun pertama dia berkuasa.
Yang selalu diprotes semua kebijakannya.
Karena dia menjadi minoritas di parlemen.
Sebab itu skenario skenario tambahan apa pun akan coba mulai dijajakan.
Terutama untuk mengantisipasi kelompok kelompok barisan pemerintah yang ini koalisinya relatif gemuk.
Oke, oke. Tapi ketegasan itu kalau Mas Adi tadi katakan sejauh ini yang secara definitif tampaknya kuat akan menjadi oposisi kembali masih di Gerindra dan juga PKS ya?
Baru Gerindra dan PKS.
Yang dua ini masih Sejauh ini.
Sejauh ini ya.
Nunggu takdir Allah gitu.
Nanti kita bahas lagi, saya juga akan tanyakan ke Mas Edi.
tapi kita harus break terlebih dahulu prime news akan segera kembali
Oke, saya langsung ke Mas Edi Suparno lagi kalau gitu.
Mas Edi, ini dalam beberapa kesempatan ya, kalau kita runutkan begitu.
Ini kemudian menjadi multitafsir juga.
Kita lihat tidak ada Pak Zul misalnya dalam beberapa kali deklarasi kemenangan yang dilakukan oleh Pak Prabowo, Pak Sandiaga Uno.
Kemudian yang terbaru tadi meskipun sudah diklarifikasi ini soal ada pertemuan antara Pak Jokowi.
Apakah sebenarnya jaraknya itu sebenarnya bagaimana antara PAN dengan rekan rekan ataupun dengan di 02 sendiri?
Dan kira kira ini Mas Edi, ke mana kemudian PAN akan, arah politiknya akan ke mana kira-kira begitu?
Ya, mungkin saya menjawab yang pertama.
Memang Pak Zulkifli Hasan dan saya kebetulan tidak hadir pada saat deklarasi.
Karena memang pada hari pertama deklarasi itu dilakukan setelah pencoblosan.
Banyak di antara kami-kami itu langsung berlabuh ke dapil masing-masing.
Untuk mengawal suara di dapil.
Dan kami berada di sana selama beberapa hari.
Itu mungkin bisa menjelaskan mengapa adanya ketidakhadiran daripada Pak.
Zul di beberapa acara.
Tetapi beliau full fokus untuk berada di dapil karena beliau mengawal dua dapil.
Lampung 1 dan Lampung 2 dalam hal ini.
Nah, kemudian tetapi bukan berarti bahwa tidak ada representasi senior dari PAN di dalam deklarasi itu.
Ada Mas Hanafi Rais, ada Pak Yandri Susanto, bahkan Pak Amin Rais juga hadir di dalam berbagai deklarasi.
Jadi representasi PAN di sana sudah sangat kuat.
Nah, kedua, perlu juga kami sampaikan.
Bahwa kekompakan dan kesolidan kami itu tidak terbantahkan.
Karena saya sebagai sekjen menghadiri forum-forum sekjen.
Dan kita selalu berada bersama-sama dengan sekjen-sekjen lain untuk menghadiri pertemuan internal bahkan eksternal.
Beberapa hari yang lalu pun forum sekjen ini hadir di KPU.
Bertemu dengan pimpinan dan komisioner KPU untuk mendapatkan klarifikasi atas berbagai hal yang terkait dengan proses pemilihan kemarin.
Nah, oleh karena itu ya ini sudah merupakan.

Pertanda yang sangat terang benderang dan jelas kepada publik.
Bahwa forum sekjen yang sangat aktif dan sangat kompak ini ya selalu berada di tengah-tengah masyarakat.
Untuk bisa memberikan penjelasan tentang apa yang sekarang tengah kami laksanakan pasca pencoblosan Pilpres.
Oke, baik Mas.
Pertanyaan kedua, ke mana PAN akan berlabuh?
Saya pikir saya mengambil ini ya presiden 2000.
Ketika Pak Prabowo belum mendapatkan mandat dari rakyat, koalisi kami bertemu, berkumpul untuk menentukan arah koalisi ke depannya.
Apakah kita tetap akan berkoalisi ataukah kita menentukan jalan masing masing.
Pada saat itu kita menetapkan bahwa kita tetap akan berkoalisi di bawah bendera Koalisi Merah Putih, KMP ketika itu.
Nah, di sini pun kami nanti berharap bahwa pasca pilpres nanti, apa pun hasilnya, saya tidak ingin memproyeksikan hasilnya, tetapi saya pikir nanti pasti akan ada pertemuan serupa.
Untuk menetapkan apakah koalisi ini akan bekerja sama untuk seterusnya.
Dan kemudian kita masing masing menyampaikan pendapat.
Dan saya kira itulah yang nanti skenario itulah mungkin nanti akan berlangsung untuk menetapkan bagaimana nanti PAN akan melaksanakan sikap politiknya untuk 5 tahun ke depan.
Oke, dari Presiden 2014 itu juga kita tahu bahwa setelah kemudian masing-masing punya jalan sendiri begitu ya, Mas Edi.
Pan kemudian menimbang ulang posisinya.

Apakah nantinya ini juga bisa terjadi atau tidak?
Apa yang kemudian dikatakan lagi-lagi oleh Wakil Ketua Umum PAN, Bang Bara Hasibuan, akan memikir ulang soal posisi PAN.
Itu bagaimana, Mas Edi?
Tahun 2014 kekuatan di parlemen berada di KMP ketika itu.
Karena koalisi KMP waktu itu menguasai parlemen dari segi jumlah kursi.
Nah, sekarang ini kan berbeda.
Pada saat itu kami melihat bahwa pemerintah tidak akan efektif bekerja jika tidak ada perimbangan kekuatan.
Oleh karena itu ketika PAN kemudian berpindah menjadi partai yang mendukung pemerintah.
Langsung pemerintah mendapatkan mayoritas suara kursi di legislatif.
Sehingga memudahkan kinerja pemerintah ke depannya.
Dan itu kami anggap penting karena kami menganggap bahwa pemerintah harus memiliki kinerja optimal di dalam pemerintahannya untuk 5 tahun pertama paling tidak.
Agar pertumbuhan ekonomi yang pada saat itu masih tersendat-sendat bisa kita bangkitkan kembali.
Sekarang kan berbeda.
Otomatis jika, ini ya kembali lagi, andai kata 01 kemudian ditetapkan sebagai pemenang, koalisi yang dimiliki oleh 01 sudah mayoritas.
Jadi ada tidaknya PAN di sana, saya kira tidak menjadi hal penentu untuk mereka kemudian menentukan kebijakan ke depannya, terutama dalam hal legislasi di parlemen.
oke baik baik saya ke bang syarif kalau gitu
Bang Syarif, kalau dari Partai Demokrat ini tengah fokusnya untuk apa saat ini?
Apakah sudah mulai memikirkan
Apa arah politik ke depannya setelah ini?
Karena biasanya kan partai politik begitu cepat untuk apa kemudian menentukan mana-mana yang menguntungkan atau paling tidak sama persepsi atau platformnya begitu.
Ya, kami Partai Demokrat sudah sangat berpengalaman.
kami pernah memerintah sepuluh tahun
Ya, terus kami pernah menjadi partai penyeimbang.
Partai penyeimbang kalau pemerintah bagus ya kita dukung.
Kalau tidak kita kritisi.
Tidak kita beri masukan.
Berbeda.
Jadi sepanjang itu program program pemerintah betul betul orientasinya untuk kepentingan rakyat, ya kita tentu mendukung.
Nah, jadi kami tidak perlu harus buru buru untuk memutuskan apakah bergabung dengan 01 atau tidak.
Tetapi lagi-lagi kami katakan kita masih ada tugas yang belum selesai, adalah pileg.
Dan setelah itu pilpres.
Pilpres kalau sudah selesai.
Nah, ini tentu bagi Partai Demokrat kami anggap itu adalah komitmen kami terhadap koalisi ini.
Nah, bagaimana ke depan? Lagi saya katakan bahwa kami sudah berpengalaman.
Jadi kami tidak terlalu terburu buru untuk menentukan sekarang atau untuk mendiskusikan sekarang.
Pada saatnya nanti akan ditentukan oleh Partai Demokrat. Karena kami yakin bahwa apa pun keputusannya yang jelas adalah kepentingan rakyat.
Kepentingan bangsa ini merupakan di atas segala galanya.
Jadi bukan hanya untuk kepentingan partai, tetapi yang penting adalah kepentingan bangsa dan negara. Oke.
Itu yang menjadi kunci daripada kebijakan Partai Demokrat.
Kalau pertimbangannya kemudian akan ada di posisi mana?
Apa yang menjadi dasar pertimbangan utamanya, Bang Syarif?
Pertama menyangkut masalah program program pemerintah kira kira.
Komitmen pemerintah ke depan apa?
Karena kami kan sudah pengalaman.
Kalau memang program pemerintah itu kira kira hampir sama atau pernah dilakukan oleh Partai Demokrat.
Maka tentunya ini bagus untuk kita lakukan komunikasi yang lebih bagus.
Tentu komunikasi ini akan semakin terbuka.
Tetapi kalau memang ternyata memang agak berbeda dengan kebijakan Partai Demokrat.
platformnya begitu ya
Platformnya berbeda, tentu kita akan menentukan hal lain.
Sekali lagi kami orientasinya adalah kepentingan rakyat.
Mas Adi, bagaimana menyimpulkan ruang diskusi yang sepekan ini cukup ramai terkait dengan posisi reposisi ini, bagaimana?
Terutama untuk dua partai ini deh.
Kalau melihat komposisi ideal antara perolehan suara 01 dan 02 ini di level pileg.
Ini kan komposisi 60.
Ini adalah 01, 40 ini.
Dua. Kan begitu kalau menyederhanakan.
Nah, dalam logika demokrasi untuk menjaga stabilitas dan keseimbangan, mestinya ini dipertahankan, Mas Reinhardt.
Jadi 01 ini nggak perlu galau, akan banyak protes gitu dari internal.
Sehingga kubu oposisi 02 yang memberikan penyeimbangan ini tetap bertumbuh dengan baik.
Apalagi misalnya Demokrat bertekad.
Kalau memang ada sesuatu yang baik dari Jokowi akan didukung.
Tapi kalau memang ada sesuatu yang nggak baik akan memberikan koreksi dan masukan kan begitu.
Dalam iklim demokrasi saya kira ini perlu dirawat sebenarnya untuk menghindari ABS itu asal bapak senang.
Ini kan gak baik buat apa namanya satu keseimbangan politik yang ada di pemerintahan.
Sebab itu bagi saya berpolitik bukan soal bagaimana mendapatkan kursi menteri.
Tapi bagaimana perannya di masyarakat secara subtansial itu bisa dinarasikan dengan baik.
Tapi memang untuk menjadi oposisi itu bukan perkara mudah.
Kenapa itu, Mas?
Mesti butuh stamina dan sikap revolusioner yang cukup luar biasa.
Ya tentu dia tidak bisa mengakses fasilitas kekuasaan publik.
Ini penting gitu ya.
Dalam konteks itulah memang menjadi oposisi ini bukan suatu hal yang mudah.
Dia butuh bakat gitu yang luar biasa.
Saya melihat Demokrat, PKS, bahkan PAN gitu ya.
Ini memiliki bakat untuk berada di luar kekuasaan.
Terakhir kalau gitu ke Bang Syarif terlebih dahulu.
Siap untuk menjadi oposisi dan juga apakah saat ini juga menerima terbuka kalau ada pinangan?
Pertama, untuk membangun bangsa ini tidak bisa dilakukan sendiri.
Untuk membangun bangsa ini lebih bagus kebersamaan yang dibina.
Buat suatu teamwork yang bagus.
Nah, karena apa?
Pada dasarnya semuanya ini kan adalah orientasi untuk kepentingan rakyat.
Jadi kami sekalipun kami pada selama ini ada sebagai partai tengah, kami selalu mengadakan komunikasi dengan partai pemerintah.
Jadi bagi kami orientasinya hanya itu.
Baik, Mas Edi, terakhir ke Mas Edi.
Siap untuk menjadi oposisi kapan?
Yang tadi kata Mas Adi itu punya bakat, atau kemudian juga kami terbuka kalau memang ada pinangan dari.
Jika memang nanti menjadi pemenang dari hasil hitung resmi KPU.
Bagi kami yang penting adalah eksistensi partai itu terlihat di parlemen.
Oleh karena itu, bagaimana kami bisa merepresentasikan.
Anggota-anggota DPR kami di parlemen secara sebaik-baiknya.
Jadi bagi saya fokus utama saya adalah bagaimana saya bisa menghadirkan sebanyak mungkin kader PAN di parlemen.
Dan mereka itu adalah kader-kader yang bisa membuktikan membawa nama PAN secara besar di parlemen.
Sehingga itulah yang akan membesarkan partai ke depannya.
Apakah oposisi atau berada di dalam pemerintahan itu masalah kedua.
Yang penting bagaimana kita bisa memiliki kinerja yang prima dan merubah wajah DPR menjadi lebih mendapatkan kepercayaan masyarakat.
Termasuk eksistensi Mas Edi nanti kalau betul-betul terpilih begitu Mas Edi ya di parlemen.
Amin, amin. Mudah-mudahan. Bersama Pak Syarif Hasan tentunya.
Terima kasih banyak Mas Edi Suparno sudah bergabung bersama dengan kami.
Terima kasih banyak Bang Syarif.
Mas Adi, terima kasih. Kita nantikan seperti apa arah politik ini akan berkembang ke depan.
Saya kerjanya ngomporin aja.
Oke, terima kasih banyak Bang Syarif, Mas Adi dan juga Mas Edi.
kami akan segera kembali saat lagi tetap bersama dengan kami